Slow pitch adalah turunan dari cabang olahraga baseball dan softball yang bersifat lebih rekreatif.
Karena intensitasnya yang tidak setinggi baseball dan softball, strategi serta kerja sama tim lebih ditekankan dalam slow pitch.
Aspek sosial inilah yang menjadi salah satu alasan komunitas Slow Pitch Jakarta Cheetahs After Hour menggelar liga amatir bertajuk After Hour Prospect Tournament.
Turnamen yang digelar oleh komunitas yang berinduk pada klub baseball Jakarta Cheetahs itu menggunakan sistem yang berbeda dengan turnamen lain.
Sementara turnamen pada umumnya diikuti oleh tim, kompetisi After Hour diikuti oleh individu yang disatukan dalam 10 tim yang berbeda.
Pembagian pemain dalam 10 tim ini dilakukan sesuai dengan penilaian kemampuan individu.
Sehingga kemampuan pemain satu tim dengan tim lain relatif.
Untuk after hour prospect sendiri sebenarnya kita hanya menggrading itu ke mungkin tiga bagian besar.
Yang pertama adalah teman-teman yang udah sempat bermain di turnamen sebelumnya.
Terus yang kedua adalah mungkin teman-teman yang udah bermain dalam jangka waktu tertentu.
Sama ada teman-teman yang mungkin baru pertama kali main slow pitch gitu.
Umum Jakarta Citas After Hour Ali Pasha.
Dengan sistem ini, para pemain dapat lebih mengenal satu sama lain.
Terutama yang telah mengikuti turnamen ini lebih dari satu kali.
Adapun turnamen kali ini adalah season ketiga.
Karena basis komunitas yang kuat itu, tak disangka kompetisi yang digelar After Hour ini kebanjiran sponsor.
Bahkan 10 tim yang terbentuk dinamai sesuai dengan nama sponsor.
Nah, rata-rata memang tiap season, tiap prospek itu kan memang kita bagi ke dalam 10 tim maksimum.
Artinya tiap season kita udah gulirkan prospek 3 kali, artinya kita udah menjaring 30 sponsor.
Untuk season sendiri, after hour season itu kita sudah ada di after hour season ke-6.
Artinya itu juga udah ada 60 sponsor.
Jadi kisaran mungkin udah ada sekitar 90 sponsor yang pernah join dan bekerja sama dengan After Hour.
Salah satu peserta yang ikut dalam After Hour Prospect Turnamen adalah Bebe.
Ia ikut dalam turnamen ini sejak pertama kali digelar pada 2012.
Jadi sebenarnya tuh slow pitch ini kalau misalkan awalnya tuh pengen, sebenarnya niatnya adalah pengen kembali ke lapangan sih gitu.
Jadi dari kecil tuh memang udah ikut olahraga baseball, softball.
Terus setelah sekolah, kuliah segala macam sempat postpone sebentar karena ngelakuin banyak aktivitas yang lain.
Terus tiba-tiba keluarga mempersatukan ini semua lagi di Jakarta Cheetahs After Hour.
Lain halnya Rio, yang baru 4 bulan menggeluti olahraga slow pitch.
Menurut dia, turnamen ini menghadirkan suasana kompetitif tetapi tetap ceria.
Sebenarnya yang bikin menarik banget di Slow Pitch ini gamenya sih.
Game itu dia teamwork, fun-nya juga lebih dapat kalau misalnya di slow pitch.
Kita ngelihat kalau misalkan permainan-permainan saat ini kan seru-seru banget ya.
Semuanya ketawa-ketawa juga dapat, kompetitifnya juga dapat.
Itu berbeda dengan olahraga-olahraga yang lainnya, biasanya yang lebih banyak diemnya.
Lebih serius lah, kalau ini kita bisa fun banget di game slow pitch.
Para peserta dan panitia berharap kompetisi ini dapat semakin mempopulerkan slow pitch.
Sehingga nantinya kompetisi yang digelar dapat lebih semarak lagi.